Anak ini juga asik banget. Kenapa? Karena baru sekolah dasar tapi sudah bisa menguasai beberapa bahasa asing, bahkan lebih dari 17 bahasa asing.
Bahasa asing apalagi ya gunakan untuk berbincang setiap hari, untuk melakukan hal yang ia lakukan juga setiap harinya.
Begitu ya. Nah, yang menarik nih pemirsa bahwa anak ini bisa bahasa tersebut itu otodidak karena melihat perbincangan yang terjadi ketika ada tour guide, Warga asing, tuh. warga asing datang dan lain sebagainya.
Ya, kalau misalnya kita bicara Bali kan penuh dengan wisatawan ya. Kita coba intip dulu siapa dia dan bagaimana ia belajar.
Sie kaufe eine Karten bitte, das sehr, sehr billig, das ich hab das Tradition und das ich hab Batur, Ulun Danu.
Begitulah Putu Rista berkomunikasi dengan wisatawan yang tengah berkunjung ke objek wisata Pura Besakih di Kabupaten Karangasem, Bali.
Aktivitas ini dilakukan seusai pulang sekolah.
Hampir setiap hari, Putu menawarkan kartu pos kepada wisatawan di objek wisata di kaki Gunung Agung itu.
Dalam menawarkan kartu pos dagangannya, Putu Rista selalu menggunakan bahasa asing sesuai asal wisatawan.
Murid kelas 4 SD ini menguasai empat bahasa asing.
Yaitu Prancis, Jerman, Belanda, dan Inggris.
Ia juga bisa berkomunikasi menggunakan bahasa dari Eropa Barat lain.
Seperti Denmark, Luxembourg, Norwegia, Spanyol, Portugis, sampai Italia.
Tak hanya Eropa Barat, gadis ini bisa menawarkan kartu pos dengan sejumlah bahasa Eropa Timur.
Seperti Rusia, Hongaria, Polandia, Slovakia, Romania, Slovenia, Makedonia, sampai bahasa Republik Cek.
Jika melihat wisatawan Asia, Putu Rista akan menawarkan kartu pos dengan bahasa Thailand, Korea, atau Jepang.
Senang nggak udah bisa menguasai puluhan bahasa?
Ada keinginan untuk belajar lebih, biar lebih menguasai?
Nanti rencana.
Pengen kursus atau les atau belajar di kuliah nanti bahasa?
Kan jadinya saya mengetahui.
Bahasa lebih banyak.
Putu Rista merupakan anak pertama pasangan Iwayan David, seorang pemandu wisata.
Dengan Ni Nyoman Parmi yang menjual minuman dan kartu pos di Pura Besakih.
Kemampuan ini muncul karena ia sering mengikuti orang tuanya dan rekan-rekannya bekerja sebagai pemandu wisata.
Seringkali Putu bertanya langsung kepada pemandu wisata jika ada kata-kata yang tidak dimengerti.
Pada usia 7 tahun, Putu mulai menawarkan kartu pos dengan menggunakan bahasa asing.
Yeah, I'm really impressed about that little girl speaking so much languages.
It's pretty amazing.
Meski memiliki kemampuan yang langka, tapi Putu Rista tetap tumbuh normal.
Bermain dengan anak-anak seusianya.
Igede Nyoman Wiryadinata, Karangasem.